Halo, selamat malam. Pesta demokrasi yang berlangsung beberapa waktu lalu menyisakan pertanyaan.
Akan kualitas pelaksanaan pemilihan yang juga melahirkan banyak pertentangan di kedua kubu.
Inilah beberapa informasi utama yang kami akan sampaikan untuk Anda malam hari ini.
Yang pertama, lagi-lagi calon presiden Prabowo Subianto melakukan syukuran atas klaim kemenangan di pemilu kali ini.
Acara tidak dihadiri oleh Sandiaga Uno.
Ya, mungkin kita akan tahu apa alasan Sandi tidak datang.
Banyaknya info kecurangan pemilu yang tersebar di masyarakat dari kedua kubu.
Aktivis HAM dan pro demokrasi Haris Azhar mengusulkan agar otoritas negara
Membuat Komisi Independen Tim Pencari Fakta Kecurangan Pemilu.
Apakah betul situasinya sudah seurgen itu untuk dibuat tim pencari fakta?
Perbarui informasi terkini seputar pemilu dan pilpres bersama saya Budi Adiputro hanya di layar Pemilu Terpercaya.
Calon Presiden Prabowo Subianto.
Melakukan kembali melakukan syukuran.
Atau klaim kemenangan di Pilpres kali ini.
Di Padepokan Pencaksilat di Jakarta Timur Rabu siang.
Awak media tidak diperkenankan meliput ketika.
Acara ini dihadiri sekitar 1.000 relawan Prabowo Sandi.
Berbagai tokoh juga menghadiri syukuran ini.
Seperti Amin Rais dan Bahtiar Nasir.
Acara berlangsung tertutup untuk media.
Panitia juga meminta para relawan.
Tidak merekam acara dalam bentuk apa pun.
Sepanjang Prabowo berpidato.
Yang kontrasnya, Sandiaga Uno ternyata tidak hadir di acara syukur.
Kemenangan Prabowo Subianto di Taman Mini itu.
Dia memilih hadir di tengah petugas panitia pemilihan kecamatan.
Di Gandaria, Jakarta Selatan.
Dalam kunjungannya ia memantau proses rekapitulasi data.
Dan menyemangati sejumlah petugas yang tengah sibuk melakukan rekapitulasi data.
Di Goradio Dalam Gandaria.
Sementara itu kemarin aktivis 98 menggelar syukuran kemenangan pasangan Jokowi Maruf.
Berdasarkan hasil hitung cepat berbagai lembaga survei.
Dalam kesempatan ini Adian Napitupulu menyampaikan pandangannya mengenai
People power yang beberapa kali disebut oleh politikus PAN Amin Rais.
Menurut Adian, gerakan people power yang disuarakan Amin bukan

Hak atas tanah, pelanggaran HAM dan.
Kejahatan-kejahatan lainnya oleh negara secara terakumulasi, rakyat.
Lalu membangun people power. Itu people power.
Kalau kemudian gerakan rakyat karena pemilu kalah, itu people ngambek.
2014 mereka juga bawa berkarton-karton, sekian banyak bertruk-truk seolah-olah bukti ke sana. Akhirnya ditolak MK itu semua.
Ya, sekelompok orang berorasi di gedung kantor Bawaslu Jakarta Pusat.
Masa menuntut Bawaslu menyatakan pemilu merupakan pemilu yang curang.
Masa yang menamakan diri Gerakan Masyarakat Pengemban Amanat Rakyat.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan Bawaslu.
Mereka membawa sejumlah poster berisi tulisan tentang aksi.
Melawan pemilu curang dan imbauan agar KPU tidak curang.
Aksi yang sebagian besar diikuti oleh emak-emak ini.
Membuat macet lalu lintas di Jalan Muhammad Tamrin, Jakarta Pusat.
Meski ada anggota BPN yang hadir dalam aksi tersebut.
Massa menyatakan BPN tidak ikut dalam perencanaan aksi.
Kecurangan sudah begitu masif, terstruktur, dan sistematis.
Akan cenderung brutal.
Mengapa kita datang ke Bawaslu ini?
Karena Bawaslu ini sebagai lembaga yang bisa istilahnya bahasa
Mengintrospeksi apa yang ada di KPU.
Karena kita KPU sudah nggak bisa kita percaya lagi.
Mulai dari pra pilpres, sedang pilpres, bahkan sekarang pasca pilpres.
Jadi sudah kelihatan kecurangan ini sudah begitu masifnya.
Oleh karena itu kami Gerakan Rakyat, walaupun saya juga ada di 02.
Tapi ini gerakan rakyat melihat kita menuntut suara kita.
Saya koreksi, yang berbicara tadi adalah Ustadz Sambo.
Bagian dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi, bukan Jumhur Hidayat.
Seperti yang tertera pada CG nama yang Anda saksikan.
Kita beralih ke informasi lain, pemerintah menjawab tudingan.
Adanya konspirasi, intervensi, dan mobilisasi kecurangan pemilu.
Untuk memenangkan pasangan tertentu.
Menurut Menko Polhukam, tidak mungkin pemerintah mengintervensi.
Penyelenggara pemilu yang independen.
Bahwa tuduhan konspirasi antara pemerintah dan KPU Bawaslu.
Untuk melakukan kecurangan itu.
Secara struktur, sistematis, masif, ya, itu tidak benar.
Tuduhan tersebut tentu sangat tendensius.
Ngawur, bernuansa fitnah.
Dan tidak benar.
Yang diarahkan untuk mendelegitimasi pemerintah dan penyelenggara pemilu.
Terutama KPU dan Bawaslu.
Termasuk hasilnya, hasil pemilunya.
Intervensi saja tidak pernah.
Apalagi sampai membangun konspirasi.
Saya mengharapkan masyarakat ya, tidak perlu percaya.
Jangan percaya terhadap berita-berita yang menyesatkan tersebut.
Apalagi terhasut untuk melakukan gerakan-gerakan.
Yang hanya akan mengganggu kedamaian dan keamanan nasional.
BPN Prabowo Sandi berkomitmen tidak akan mengambil langkah.
Di luar konstitusi jika terjadi kecurangan dalam pilpres.
Sementara TKN Jokowi Maruf menganggap ada pola untuk mengangkat isu kecurangan.
Dalam penyelesaian sengketa Pilpres.
Politikus senior Amien Rais menggaungkan isu people power dalam pemilu 2019.
Amin menyatakan menolak menangani kecurangan lewat Mahkamah Konstitusi.
Namun Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi kemudian menyebut
People power itu adalah people power yang konstitusional.
Dikutip detik.com, juru bicara BPN Andre Rosiade mengatakan
Prabowo berkomitmen tidak akan mengambil langkah di luar konstitusi.
Jika terjadi kecurangan dalam pemilu 2019.
Andri menambahkan jika KPU sudah mengumumkan hasil rekapitulasi,
Pihak yang kalah bisa memanfaatkan rentang waktu untuk menggugat ke Mahkamah Konstitusi.
Calon presiden nomor urut 02, Prabowo Subianto juga menyatakan.
Akan melayangkan protes jika ada penyimpangan pemilu 2019.
Prabowo menjamin protes tersebut tetap sesuai dengan konstitusi.
Penyimpangan dari kebenaran dan keadilan dan kejujuran.
Manakala ada upaya untuk terang-terangan.
Untuk merobek-robek hak rakyat Indonesia, kami tidak akan terima.
Tapi kami, saya, kami, kita semua selalu akan melakukan hal-hal.
Sebelumnya, Direktur Kampanye BPN Sugiono memberikan bukti-bukti dugaan kecurangan pada pemilu 2019.
Bukti tersebut mulai dari video surat suara tercoblos hingga perbedaan data C1 dengan website KPU.
Soal kecurangan ditiupkan BPN.
Tim Kampanye Nasional TKN Jokowi Ma'ruf memberikan tanggapan terkait langkah yang akan ditempuh BPN itu.
Arya Sinulingga mengatakan ada pola mengangkat isu kecurangan.
Arya tak heran jika kubu Prabowo berbicara tentang kecurangan pemilu.
Menurutnya, hanya lewat cara itu mereka bisa melakukan penyelesaian sengketa pilpres.
Kisruh Pilpres bukan hal yang baru.
Pada 2014, Prabowo Subianto yang dinyatakan kalah mengajukan gugatan ke MK.
Namun pada 21 Agustus 2014, MK menolak seluruh gugatan PHPU kubu Prabowo.
Karena tidak terbukti adanya kecurangan Pilpres 2014. Terkait banyaknya info kecurangan.
Pemilu yang tersebar di masyarakat baik dari kubu oposisi ataupun petahana.
Aktivis HAM dan pro demokrasi Haris Azhar.
Mengusulkan agar otoritas negara membuat komisi independen tim pencari fakta kecurangan pemilu.
Seperti dikutip oleh cnnindonesia.com.
Haris Azhar mengatakan bahwa sejak jauh hari dirinya sudah mengusulkan.
Agar dibentuk suatu tim gabungan yang diisi oleh komisi-komisi negara.
Tugas komisi itu yakni menelisik dugaan kecurangan.
Sepanjang tahapan pemilu 2019 diselenggarakan.
Menurut Haris, pembentukan komisi independen untuk menemukan fakta kecurangan.
Masih belum terlambat untuk dibentuk.
Berbeda halnya dengan Haris, Sekjen Komite Independen Pemantau Pemilu.
KIPP Kakak Suminta, kendati ditemukan banyak dugaan pelanggaran dan kecurangan.
Pembentukan tim ini belum diperlukan.
Hal itu karena belum bisa disimpulkan apakah itu semua bersifat terstruktur.
Masif dan sistematis.
Sementara itu tim kampanye nasional Jokowi.
Maruf menyatakan tidak setuju atas usulan pembentukan tim mencari fakta.
Yang diusulkan oleh Haris, yang sempat ya diusulkan Haris kemarin ya.
Menurut TKN, keberadaan Bawaslu sebagai pengawas sudah cukuplah.
Kami mempercayakan semua penghitungan suara kepada KPU.
Dan semua dugaan ataupun laporan kecurangan kepada Bawaslu.
KPU dan Bawaslu adalah lembaga independen dalam arti tidak berpihak kepada 01 maupun 02.
KPU sebagai penyelenggara nanti penghitungan suara real count kita tunggu KPU seperti apa hasilnya.
Kemudian soal kecurangan kita akan serahkan kepada Bawaslu karena dua lembaga ini adalah independen.
Dan kalau di tingkat yang lebih tinggi soal tidak bisa menerima hasil pemilu ya ada Mahkamah Konstitusi kan begitu.
Itu semua adalah lembaga independen.
Yang keberadaannya diatur oleh undang-undang.
Sementara itu dari Parlemen, Wakil Ketua DPR Fadli Zon menyatakan pihaknya akan menginisiasi pembentukan panitia khusus atau pansus kecurangan pemilu.
Tadi Haris minta ada TPF, ini parlemen minta ada pansus yang lebih serius.
Usulan pembentukan pansus ini bertujuan untuk mengungkap banyaknya dugaan pelanggaran dan kecurangan yang terjadi saat penyelenggaraan pemilu serentak.
Fadli menilai penyelenggara pemilu serentak kali ini dipenuhi dengan kecurangan yang sangat terstruktur, masif dan
Bukan sistematis, tapi brutal bahasanya.
Ia membandingkan penyelenggaraan pemilu serentak kali ini jauh lebih buruk dibanding pemilu tahun 55.
Jagat informasi ruang publik terutama di dunia maya kini tengah disesaki berbagai narasi soal adanya kecurangan pemilu.
Baik dari segi netralitas ataupun tudingan mobilisasi.
Muncul kemudian adanya usulan agar dibentuk komite independen tim pencari fakta untuk menyelesaikan masalah ini.
Seberapa urgensinya?
Tim ini dibentuk di saat-saat kali ini.
Apakah pelaksanaan pemilu kita memang diliputi kecurangan yang masif dan brutal seperti yang dikatakan Fadli tadi?
Kita akan berdiskusi mengenai hal ini bersama Bang Haris Azhar, Direktur Kantor Hukum dan HAM Lokataru yang menginisiasi atau mengeluarkan ide mengenai dibentuknya tim mencari fakta.
Terima kasih Bang Haris sudah datang.
Kemudian ada Kang Kakak Suminta, Sekjen dari KIPP. Terima kasih Kang Kakak sudah datang.
Kemudian ada Bang Ifdal Kasim dari kantor staf kepresidenan. Terima kasih Bang Ifdal sudah datang.
Saya mau ke apa yang menjadi bukan biang keladinya apa maksudnya.
Yang whistleblowernya ini orang yang kemudian meletupkan ide ini.
Bang Haris, apa yang membuat, kenapa membuat Anda berpikir bahwa perlu sekali dibentuk tim pencari fakta?
Ini kan tim pencari fakta baru lagi yang kemarin novel aja Anda minta belum dibentuk-bentuk sampai sekarang kan.
Ini kenapa harus bentuk baru lagi?
Soal tim pencari fakta kok kayaknya jadi muncul di mana-mana gitu ya.
Sebenarnya gini kan, kalau nggak salah juga dulu di CNN kita pernah ngobrol ya beberapa minggu yang lalu sebelum pencoblosan itu.
Tentang dugaan keterlibatan sejumlah ASN ya, atau polisi atau tentara gitu kan.
Lalu pasca diskusi dengan CNN waktu itu saya jadi berpikir jangan-jangan memang perlu ada satu tim yang gabungan.
Tapi waktu itu bukan soal dugaan keterlibatannya, saya lebih concern pada soal ramenya jagat dunia maya.
Yang orang merasa bahwa pengadilan itu ada di sana, forumnya ada di sana.
Nah, saya melihat banyak orang dipidana, dilaporkan lah ya.
Dilaporkan ke polisi, dilaporkan ke polisi dan lain-lain.
Nah, waktu itu saya datang dengan sebuah ide atau pikiran yang gampang gitu.
Kenapa tidak dibuat tampungannya saja gitu.
Kalau memang TPF itu susah, saya udah mikir.
Bahwa itu TPF susah. Nah, komisi.
Kenapa kok sudah kalah sebelum berperang?
Maksudnya kenapa udah bilang susah?
Ini kita kan nggak ada perang, ya kan?
Maksudnya sebelum dibentuk udah bilang susah. Bukan total war ini. Gimana?
Anda kita baru semangat ini pada.
Jadi waktu itu saya berpikir bahwa kenapa tidak komisi-komisi negara ini yang sebetulnya kan mereka di setiap komisi negara itu punya agenda.
Punya mengalokasikan tenaga, budget Pak Ifdal ini bekas Komnas HAM.
Setiap pemilu pasti mengalokasikan waktu, tenaga dan biaya untuk pemilu.
Ada pemantauan khusus.
Jadi kenapa tidak digabungkan saja energinya untuk melihat sejumlah petunjuk yang kita bisa klarifikasi.
Jangan nanti ribut ini hoax, ini bukan, ini hoax, ini bukan segala macam.
Jadi idenya di situ awalnya.
Nah, begitu pemilu kemarin 17 April rame lagi, ya kan.
Mr. Prabowo misalnya bilang ini declare curang apa semua segala macam.
Hitungan awalnya dibilang quick count-nya udah oke.
Daripada tuduh penuduh.
Ribut 01 02, ini bilang nggak perlu, ini bilang perlu.
Kenapa tidak ada satu titik netral di tengah yang menginisiasi melihat itu semua?
Titik netral ini bukan pemerintah, bukan masyarakat sipil.
Kakak-kakak saya ini kan, ini ada kakak, ini kakak juga lah.
Kakak satu, kakak dua.
Kakak satu kakak dua ini nggak setuju.
Tapi buat saya begini, saya mau bilang bahwa daripada ribut seperti ini.
Yang melihat saya sebetulnya motivasinya kalau pasca tanggal 17 itu bukan soal kecurangan.
Motivasi saya adalah datanya CNN sekali lagi.
Lebih dari 100 orang petugas KPPS meninggal.
Perempuan jadi petugas KPPS keguguran.
Ada 200 lebih orang yang masih dirawat di rumah sakit, mudah-mudahan.
Tapi judulnya yang sangat seksi di media menjadi TPF kecurangan.
Nah, ini maksud saya begini.
Masuk dari sisi kemanusiaannya, kita harus lihat.
Kenapa begitu? Kenapa di depan kantor KPU banyak bunga yang diletakkan di depan kantor KPU mengucapkan selamat bahwa KPU sukses?
Lalu banyak bertebaran foto petugas-petugas KPPS yang bawa kotak-kotaknya dari perahu-perahu di pulau-pulau kecil.
Tapi mana ruang kita? Ruang kita.
Berempati pada mereka yang jadi korban.
Nah, itu satu angle yang penting.
Yang nanti kita bisa lihat juga nanti soal kelalaian, kecurangan.
Nah, yang publik ingin tanya asbabunuzulnya ini sebenarnya karena memang Anda melihat ini harus ada satu kolam untuk menampung berbagai aspirasi dan berbagai dispute yang ada di media sosial, di media, di dunia nyata, di dunia maya yang rame sama-sama rame.
Atau memang fakta fakta tadi yang disebut oleh banyak orang.
ya itu kecurangan itu
dijawabnya usah jeda biar lebih panjang
jangan lama lama jedanya
Sebelum ke dua bapak-bapak yang lain, saya mau habiskan dulu ke Bang Haris.
Jadi intinya sebenarnya.
Ide Anda ini untuk mengkanalisasi berbagai perbedaan, berbagai pertentangan yang ada yang ramai sekali sampai saat ini.
Atau memang fakta-fakta ketidaknormalan, ketidakberesan itu yang memang terlihat?
TSMB tadi. Saya mau jawabnya pakai itu.
SMB itu terstruktur, sistematis, masif, dan brutal. Brutal.
Saya mau pakai yang masifnya.
Saya melihat ada banyak informasi.
Ya kan kalau kita taruh di peta ini video dari sini, video dari sini.
Saya nggak menolak, justru itulah butuhnya kita tim ini.
Tim ini nanti yang akan mengklarifikasi video itu benar atau tidak dan lain-lain.
Nah, jadi masifnya itu dijadikan titik awal untuk kita melihat.
Soal terstruktur, sistematis, apalagi brutal.
Menurut saya itu harus hati hati melihatnya nanti setelah ada hasil kerja dari tim ini.
Justru tim TPF ini untuk membuktikan itu betul atau tidak sebenarnya.
Dan ini sekedar mencari fakta dan membuktikan apakah benar peristiwa.
Siapa anggotanya dalam bayangan Anda itu siapa?
Nah, tadinya saya berpikir adalah orang-orang dari komisi-komisi negara.
KSN nggak mau, Bawaslu nggak mau.
Tapi saya menyayangkan karena mereka dialokasikan budgetnya oleh negara untuk mantau pemilu ini.
Mereka ada tenaganya, mereka mungkin ada instrumennya juga.
Kenapa nggak duduk sama-sama?
Untuk kepentingan negara.
Nah, kenapa saya bilang perlu ada tim ini?
Karena kalau hal ini dikerjakan oleh 02, kan 02 yang lagi dalam kacamata media kalah nih.
Jangan kacamata media, kacamata lembaga survei yang mengeluarkan hasil.
Yang ditayangkan oleh media, jadi bukan kata media.
nah jadi saya mau bilang begini
Spinnya harus kita benerin dulu.
Nah gini, jadi maksud saya mau bilang begini.
Karena ini kalau dibilang benar berarti penyelenggaraan gagal.
Dan 02 sendiri langsung mendukung ide Anda kalau kita lihat dari keterangan yang ada di media.
Laku berarti saya kan.
Nanti kita lanjutkan deh.
Saya mau tanya ke Kang Kakak dulu dari KIPP yang bukan dari Slang ini.
Apa namanya, melihat ide dari Mas Aris?
Jadi sangat paham persis bahwa ini adalah seperti bahasa saya yang keluar.
Apa yang Bang Haris katakan.
Tetapi dalam pemilu kita mempunyai terminologi yang harus juga ajeng.
Misalnya bahwa di dalam pemilu itu sebenarnya problemnya di mana.
Apakah problemnya adalah pada sistem?
Apakah problemnya adalah pada regulasi?
Atau problemnya itu adalah pada proses.
Atau problemnya adalah.
Jadi ada faktor-faktor yang di mana kita harus benar-benar firm dulu gitu.
Problemnya di mana?
Kalau problemnya mulai dari sistem dan regulasi, artinya ya kita seharusnya tidak lolos pemilu kemarin.
Nah, kemudian dari semua faktor itu, dari proses misalnya ada di situ ada penyelenggara.
Kalau ada tim pencari fakta misalnya, saya sangat suka sekali dengan bahasanya.
Tetapi ini bisa mengurangi pasal dua.
22E Undang Undang Dasar kita.
Bahwa pemilu diselenggarakan oleh sebuah lembaga pemilihan KPU yang bersifat nasional, mandiri, dan tetap.
Nah, kalau ini tersentuh, barang yang kita sakralkan ini tersentuh, ini bisa agak kita jatuh lagi.
Ini kekhawatiran saya.
Ini dampak psikologis atau dampak administratif atau dampak Ini urusan administrasi negara.
Dan urusan tentang pembangunan demokrasi kita sebagai bangsa.
Jadi tidak sesederhana.
Sangat menarik idenya.
Artinya saya lebih mencari alternatif lain bahwa misalnya teman teman di setiap komisi itu bisa duduk bersama.
Harusnya bukan sekarang.
Jauh sebelum ini kita mencoba untuk memitigasi.
Semua duduk bersama.
Baik peserta, penyelenggara, komisi-komisi, bahkan kepolisian, TNI, duduk bersama untuk memitigasi.
Tapi katanya nggak mau tuh kata Bang Haris.
Sekarang sudah pesta harus ada yang cuci piring.
Mau nggak duduk bersama cuci piring?
Mau. Ya kalau.
Kalau sekarang mungkin duduk bersama.
Bukan untuk TPF.
Tetapi untuk kembali mereview.
Sebenarnya apa sih yang terjadi?
Adakah sesuatu yang di luar ekspektasi kita sebagai bangsa dalam berpemilu?
Kalau memang ekspektasinya itu jauh sekali dari apa yang kita harapkan hasilnya atau kondisinya.
Maka ini menjadi bahan kita untuk mengevaluasi secara agak total.
Se-urgent itukah sebenarnya kondisi-kondisi keberbahayaan yang tadi diungkapkan oleh Bang Haris?
Dan juga banyak orang-orang lain di media sosial.
Kita semua sedang mengoleksi.
Saya pikir juga semua pihak ya.
Kita sebagai bangsa ini satu.
Saat ini juga kita harus pahami bahwa di bawah ini sedang rekapitulasi di tingkat kecamatan.
Artinya di situ bukan hanya soal pilpres.
Tetapi bagaimana suara-suara yang bergeser akan menambah masalah potensi kecurangan.
Sekarang itu terjadi pergeseran.
Orang berebut suara bukan di PPK.
Tapi di KPPS.
Saya temukan hal-hal yang terjadi.
Ada dua faktor yang.
Yang membuat kita agak kelelahan.
Pertama adalah faktor fatigue demokrasi.
Sebuah negara yang menanjak demokrasinya.
Itu akan mengalami fatigue demokrasi.
Karena bangsa ini mengharapkan lebih besar daripada apa yang terjadi saat ini.
Kedua adalah ada faktor lain yang membuat pemilunya mungkin tertata.
Lembaganya kita tata.
Tetapi kemudian juga orang berusaha untuk mencurangi.
Berusaha untuk melakukan dispute.
Itu juga makin canggih.
Dari hasil pengamatan Anda.
Pantauan Anda di lapangan sebelum nanti ke istana kepresidenan.
Memang yang dilakukan atau fakta fakta kecurangan atau ketidak netral.
Atau apa pun yang dianggap kurang benar dalam proses pelaksanaan pemilu itu.
Hanya dilakukan oleh satu pihak atau memang semua juga bermain?
Semua juga punya dosa yang sama.
Ada ratusan ribu calon anggota legislatif. Dosanya Dibagi-bagi.
Dan yang melaporkan ke saya.
Itu mulai dari yang kecewa sampai yang stres.
Tapi itu dampak dalam proses loh.
Itu dampak dari.
Atau kita anggap sebagai
Tapi itu sudah seberapa mengacaukan?
Sudah berapa membobrok?
Bahwa ada semacam sebuah review.
Tetapi kanalisasi daripada apa yang terjadi sekarang ini.
Saya harapkan tetap dalam koridor.
Untuk melihat bahwa bangunan demokrasi kita.
Tidak sampai kemudian fondasinya tercerai.
Maksud Anda jangan sampai mengganggu tugas KPU dan Bawaslu atau
DKPP dalam tugas.
Dan saat ini harus saya stressing.
Bahwa saya merasa kurang nyaman.
Dengan kemandirian kedua lembaga ini.
Oke, kalau Istana Kepresidenan melihat ini nggak, Bang Ifdal?
Sinopsis suara publiknya tuh.
Kekhawatiran publik tuh.
Bahwa apa yang diungkapkan Bang Haris tadi? Udah menang soalnya. Itu kata dia. Gak ada yang
Perlu dibongkar faktanya.
Jadi kalau pertanyaannya seperti itu.
Kita bisa lihat begini ya.
Kalau kita tanya bagaimana.
apa yang terjadi
Sosialisasi publik.
Terhadap penyelenggaraan pemilu sekarang ini ya.
Kita terutama bisa kita bagi-bagi gitu.
Nah, saya ingin ambil aja dari yang tidak terlibat lah dalam.
Percecokan ini.
Apakah dia pendukung ini, pendukung itu.
Tapi dari observer dari luar aja lah.
Karena pemilu ini kan juga dipantau oleh.
Atau oleh lembaga lembaga pemantau.
Nah, seluruhnya mengatakan.
Penyelenggaraan pemilu ini sangat menakjubkan.
Karena ini adalah yang pertama.
Kita menyelenggarakan satu sistem baru.
Dari tahun tahun sebelumnya.
Karena inilah pertama kali.
Sistem pemilu dilakukan secara serentak.
Di mana di situ ada.
Pemilu untuk legislator.
Dan ini yang pertama.
Berbeda dengan 2004.
Dengan kompleksitas ya.
Dan kita harus bayangkan.
Indonesia ini terdiri dari sekian banyak pulau.
Kalau dibanding dengan.
Timor Leste atau Sri Lanka.
Ini wilayah yang sangat besar.
Kpu ini mampu melakukan pemilu yang tidak ada.
Tanggal 17 itu tidak ada insiden apa pun.
Dalam arti ada.
Ada fakta-fakta tadi diungkapkan Bang Haris.
Maksud saya tidak ada gangguan.
Tidak ada gangguan yang.
Yang tidak bisa membuat orang ke TPS.
Jadi artinya suara suara seperti ini.
Menuntut ini dan itu.
Seperti yang kemudian diungkapkan ini.
Ini adalah narasi yang kalah.
Atau narasi yang ingin
Saya tidak ingin memvonis itu.
Saya tidak ingin mengatakan.
tidak ada yang ke sana
Ini pertanyaan publik.
Tapi kita ingin ngambil ya.
Yang lebih luas.
Yang lebih melihat.
Yang terjadi sekarang ini.
Bagaimana istana kepresidenan?
nanti dijawabin lebih asli
Apakah nanti
Lebih asik.
tidak ada yang mematuhi
tidak ada yang mematuhi
kita akan lihat
pemataunya itu saja
Negara.
Sebagai calon presiden nomor urut 01.
Tidak ada partai. Kita akan lihat pemantauannya usai jeda, usai jeda. Kami akan segera kembali.
Seperti yang sudah dikatakan.
ini adalah hal yang dapat disaksikan
kami juga akan mencari
kami juga akan mencari
Diapresiasi kinerja para penyelenggara, tentu saja kita mengapresiasi semua.
Tapi kemudian ada narasi narasi yang menganggap bahwa ini ada kecurangan.
Mewakili negara tuh di luar 01 atau 02 ya.
Bagaimana dengan aspirasi aspirasi tadi yang tercecer cecer ini?
Bagaimana negara juga mungkin kan TPF juga mungkin ini pasti akan butuh inisiasi dan persetujuan negara dalam hal ini.
Ya, itu kan statement umum saya terhadap proses penyelenggaraan pemilu yang dilihat oleh pemerintah.
Pemerintah melihat secara umum ini berjalan dengan baik.
Dan juga kita memberikan apresiasi kepada KPU.
Di mana juga kita tahu banyak kita juga menyampaikan duka kepada penyelenggara pemilu yang banyak dalam menjalankan tugasnya mereka harus meninggal dunia dan seterusnya.
Itu satu apresiasi yang sifatnya umum.
Nah, memang bukan berarti kemudian kita tidak melihat ada.
Apa namanya, masalah masalah terkait dalam penyelenggaraan pemilu itu.
Karena memang seperti yang saya katakan, ini satu sistem penyelenggaraan pemilu yang pertama di mana dilakukan secara serentak.
KPU sebagai badan penyelenggara pemilu yang independen.
Dan KPU ini bukan bagian dari pemerintah.
Ini harus saya tegaskan juga karena seakan-akan pemerintah bisa mengintervensi KPU ini.
Kpu anggotanya dipilih oleh DPR, masyarakat juga bisa mengusulkan.
Karena itu mereka bekerja dengan independen.
Dan juga memilih penyelenggara di daerah-daerah atas seleksi mereka sendiri.
Mereka mengangkat dan memilih sampai ke daerah.
jadi independen memang itu tidak bisa diintervensi
Tapi bagaimana dengan fakta-fakta yang tadi dianggap kecurangan tadi, Bang?
Jadi kemudian dalam konteks.
Kecurangan-kecurangan yang terjadi itu.
Kita harus lihat juga.
Tadi seperti disampaikan oleh Mas Kakak ya.
Itu kita lihat levelnya di mana.
Atau di level apa namanya, di level yang lebih masih tetap dalam kerangka administratifnya.
Nah, makanya melihatnya bagaimana tuh Pak Ifdal?
Bagaimana kita melihat? Saya
Saya malah mau bilang begini.
Gak hanya kecurangan.
Barangkali dalam semua fakta itu ada yang hoax bahasanya.
Pemerintah kan suka kayak gitu.
Ada yang kelalaian.
Ada yang incapacity.
Ada yang memang kecurangan.
Kecurangan itu levelnya di mana?
Di level sistem atau apa misalnya yang menyebabkan potensi potensi itu ada.
Cuman cara melihatnya seperti apa?
Kan sudah ada lembaga-lembaganya.
Ada yang bilang kalau itu melibatkan ASN bawa ke komisi ASN.
Nah, menurut saya mereka hebat.
Cuma mereka punya wewenang dan pendekatan mereka case by case. Oke.
Demokrasi, negara demokrasi keempat. Terbesar.
Muslim terbesar di dunia.
Orang perempuan keguguran lagi hamil jadi petugas.
Standar ngerekrutnya seperti apa?
Jadi ini lebih kompleks dibanding hanya kecurangan gitu. Masalah.
Ini tidak mengurangi untuk kita memuji.
Sebagai lembaga independen.
Lembaga yang dijamin dalam konstitusi.
Tetap KPU ada.
Cuma apa salahnya sih kita ngambil pembelajaran ini?
Gak ada yang setuju sama TPF, oke.
Tapi siapa yang mau melakukan?
Siapa titik tengah?
Siapa yang bakal jadi pusher?
Yang semua orang bisa duduk di situ.
Seberapa perlu puser ini muncul dibanding sudah ada sistem yang diatur dalam konstitusi?
Bahkan untuk mengatur.
saya mau darah saya saya balik begini
Masalah-masalah sakit lambung atau sakit.
Apakah kita cukup hanya mengucapkan bela sungkawa kepada 100 orang yang meninggal?
Apakah kita cukup hanya menyampaikan belasungkawa pada 6 perempuan yang keguguran karena jadi petugas KPPS?
Apakah kita cukup hanya membuat statement terhadap 200 lebih petugas KPPS yang masih ada di rumah sakit?
Apa ruginya sih kalau kita bikin narasi yang kita cross check dari fakta?
Barangkali ya, kalau saya melihat pemetaannya ya.
Yang orang-orang yang cenderung mendukung Jokowi tidak setuju dengan TPF ini.
Barangkali nanti kalau kita olah fakta ini, barangkali dalam proses ini juga ada yang rugi dari 01 pendukungnya.
Nah, jadi menurut saya sebetulnya.
Momentumnya kapan? Sekarang atau nanti setelah hasil?
Kalau momentumnya agak repot.
Setelah pelantikan presiden misalnya.
Betul, momentum ini agak repot.
Karena kita lagi diskusi gini pun nanti tiba-tiba ada iklan.
Kita kembali ke soal tadi.
Jadi kita kan harus lihat kalau dibilang kecurangan itu ada di mana dan seberapa masif.
Sehingga juga tidak menimbulkan satu narasi tentang bahwa penyelenggara pemilu kali ini.
Ini dianggap tidak capable dalam menyelenggarakan pemilu sehingga terjadi banyak kecurangan kecurangan.
Karena itu penting sekali diidentifikasi.
Tahap kecurangan itu terjadi di mana?
Nah, kita selaku pemerintah ini juga melakukan memantau juga.
Karena pemerintah dirugikan juga kalau ada narasi seperti ini.
Lihat agak rancu juga ya antara dispute, election dispute tadi.
Terus kemudian masalah tentang tata kelola pemilu, election management design.
Itu kan dua hal yang berbeda.
Ini kita masih di soal ini.
Misalnya tadi banyaknya petugas yang meninggal.
Ini memang perlu ada sebuah.
Sebenarnya beban kerjanya seperti apa?
Kemudian apakah KPU sudah mempersiapkan semuanya?
Misalnya kalau saya perhatikan di antara yang PSU ya.
Itu di antaranya ada banyak sekali teman teman KPPS yang tidak mendapatkan pembimbingan teknis secara cukup.
Jadi bukan karena niat nawaitu ingin curang, ingin lalim gitu ya.
Ada, tetapi
Itu pun aneh juga sebenarnya.
Tetapi kemudian hal ini mengakibatkan pekerjaan bertambah berat karena mereka tidak paham.
Apa yang harus dilakukan?
Sehingga sering kali malah salah melakukan.
Jadi perlu nggak TPF yang diimpikan oleh?
Nah, ini kan problemnya nama. Problemnya nama.
Saya lebih sepakat dengan sebuah tim pengkaji yang komprehensif.
Tidak setuju dong, cuma namanya aja digeser.
Karena begitu kita bicara tentang TPF, ini harus ada semacam syarat-syarat dasar dulu.
Sifatnya lah TPF.
Tapi bentuknya kita serahin ke.
Para pihak lah.
Kalau TPF masih belum tentu. Kalau
Masih belum tentu setuju, tapi kalau break pasti harus setuju.
karena kita akan lanjutkan diskusi kita
Kita harus break. Kami akan segera kembali.
Kalau tadi Kang Kakak sebenarnya setuju dengan apa giroh semangatnya gitu ya.
Tapi mungkin masalah administrasi penamaan, bagaimana kelembagaan.
Pemerintah sendiri menangkap hal yang sama nggak, Bang Ifdal?
Bahwa memang ada problem prinsipil yang tidak hanya permasalahan administrasi kepemiluan.
Tapi ada hal prinsipil mengenai keadilan bagi para peserta pemilu dan juga penyelenggara.
Kalau kita melihat penyelenggaraan pemilu ini, kita kan sudah didesain dalam satu sistem.
Yaitu penyelenggara adalah KPU.
Pengawasnya adalah Bawaslu.
Kemudian Bawaslu juga, kedua penyelenggara ini juga dipantau oleh yang namanya DKPP.
Sehingga para penyelenggara pemilu, baik itu KPU maupun pengawasnya, itu dikontrol.
Nah, itu kan udah satu sistem.
Di mana sudah dibuat antara penyelenggara dan pengawasnya, wasitnya.
Dan di atas wasit ada juga yang mengontrol.
Negara ini. Kita untuk apa lagi?
Karena ini kan bukan buatan pemerintah.
Ini buatan dari legislator dan eksekutif.
Kehadiran dari lembaga ini.
Yang datang dari masyarakat juga.
Dan apalagi dalam penyelenggara pemilu ini yang di tingkat bawah.
Di tingkat KPPS itu.
Di tingkat TPS TPS itu kan ada KPPS.
Kpps itu 7 orang.
Itu diambil dari masyarakat.
Jadi kontrol di awal itu sudah terjadi di situ.
Jadi fungsi lembaga yang ada pun bisa mengatasi apa yang Bang Haris khawatirkan tadi ya.
Kalau lembaga ini kita beri kesempatan bekerja dengan efektif tanpa diganggu.
Ini belum apa-apa mereka udah diancam ya. Sebelum.
Sebelum mereka bekerja udah dibilang udah mau berbuat curang.
Jadi Ada yang diancam ya?
Ancaman dalam arti ini apa.
Justru ini poin ini yang nanti di capture oleh si tim pencari fakta.
Jadi tim pencari fakta itu jangan dilihat sebagai instrumennya 02 untuk mengganggu establishment kesementaraan.
Yang ada dimiliki oleh.
Kemenangan kesementaraan maksudnya kan?
Ya, kemenangan dan keestabilisan juga.
Kemapanan sementara ini.
Jadi yang saya mau bilang.
Fakta, apa pun fakta yang tidak hanya semata-mata tentang penyelenggaraan pemilu.
Tetapi segala sesuatu yang terkait dengan proses pemilu itu sendiri.
Yang sesuai tidak bisa dipikirkan.
yang sesuai tidak bisa dipikirkan
Ada yang menyelenggarakan, ada yang mengawas, ada yang menyelesaikan konfliknya.
Bawaslu, ada yang mengawasi kedisiplinan dan etikanya namanya DKPP.
Ke mana Bawaslu ketika perekrutan KPPS?
Ke mana mereka ketika mereka tidak Anda lihat malfungsi.
Makanya butuh Kalau saya melihat.
Kakak pasti Kalau saya melihatnya begini, Jadi misalnya seleksi anggota KPPS yang dipakai kemarin.
Sama dengan 5 tahun lalu.
Tahun lalu itu lima.
sekarang seratus orang lebih
Dari apa yang Giroh yang ada tentang bahwa semuanya harus terkanalisasi di dalam sebuah sistem. Sekarang 100 orang lebih.
Maka saya melihatnya bahwa yang kita butuhkan saat ini adalah untuk mengoptimalisasi peran daripada lembaga lembaga penyelenggara pemilu ini.
Dan masih cukup
Sistemnya bisa dikoreksi kan?
Nah, sistemnya bisa dikoreksi.
Tapi kita harus mengoptimalisasi seperti saat ini.
Apakah dalam perekrutan KPPS kemudian Bawaslu terlibat?
Kan bisa menjadi evaluasi bahwa bagaimana kinerja Bawaslu nya.
Kang, masalah gini.
Yang publik bayangkan ketika Haris Azhar ngomong kita harus buat TPF kecurangan pemilu.
Berarti yang dibayangkan kita, wah ini kondisinya sudah lampu kuning menuju lampu merah.
Kalau kita mau siap-siap nih, ibaratnya motor bisa kena tilang gitu.
Tapi memang dalam.
Dalam perspektif pantauan Anda.
Kondisinya sudah seberbahaya.
Bahwa kalau TPF berarti sudah danger sekali.
Sudah bahaya sekali.
Kondisinya seberbahaya dan menakutkan itu nggak yang di.
Yang tergambar kalau kita buka handphone kita nggak?
Kita masih memiliki.
Hostnya kompor. Kita masih tapi kita masih.
Kita masih memiliki keyakinan pada sistem-sistem yang bisa bekerja.
Karena kalau kita tidak memiliki keyakinan pada sistem sistem yang bisa bekerja.
Maka kita sebenarnya percuma saja berpemilu saat ini.
Karena ini sangat bisa mengurangi kemandirian teman-teman.
Tetapi juga kita harus menuntut bahwa teman-teman di KPU, di Bawaslu dan
DKPP ini benar-benar mereka firm untuk bisa melakukan semua kapasitas yang dimilikinya.
Jangan sampai mereka ragu terhadap kapasitasnya.
Bawaslu, nah ini kan sering kali ada problem misalnya.
Di Bawaslu-nya mengatakan oke, kita lanjutkan.
Tapi begitu di Gakumdu, ini macet.
Ini kan artinya ada problem komunikasi antara lembaga-lembaga yang membentuk penegakan hukum di situ.
Sehingga saya melihat Bawaslu tidak mandiri saat ini.
Pada saat menghadapi hal seperti itu.
Kita dorong, masih punya waktu kita.
Hari Bawaslu untuk Untuk melakukan secara optimal. Masih cukup.
Kemudian DKPP juga.
Tapi masalahnya DKPP kan aduan.
Dia Pasif ya, pasif ya. Itu dia dari sistem yang namanya DKPP dan Bawaslu.
Kalau Bawaslu punya pengawasan. Iya, tapi case by case kan gitu.
Nah, sekarang begini juga.
Bawaslu itu juga dalam wewenang tertentu.
Dia adalah limpahan dari Bawasda kan.
Di daerah juga misalnya.
Masing-masing punya kelembagaan secara level itu. Dan wewenang masing-masing.
Nah, yang saya mau bilang begini.
Kenapa kita butuh tim pencari fakta?
Karena ini dia multi track di saat yang bersamaan.
Multi track bisa tidak mengganggu independensi. Judul CNN salah kalau.
Kementerian.
Kalau cuma kecurangan salah.
Menurut saya ada kecurangan. judulnya itu
Yang kita pahami ini publik pahami dari pernyataan Anda.
Salah Anda bikin pernyataan.
Itu media yang bikin.
Jadi ada kecurangan.
Ada dampak kemanusiaan, ya kan?
Itu yang harus digambarkan secara utuh.
Nah, sampai di sini. Jadi
Bukan sesuai dengan sinopsis publik.
Ada pernyataan Anda.
Gak sekedar kecurangan.
Publik memahami bahwa wah sudah danger sekali.
Bahkan memang danger. Iya.
Bahkan boleh tampilkan nggak pernyataan dari Sudirman Said dari pihak 02 yang mengatakan.
Ini membuat saya agak kaget juga pernyataannya.
Boleh ditampilkan nggak?
Ini di belakang-belakang kita.

Pemilu adalah buah kecurangan.
Ini dia yang harus dijawab.
Siapa pun yang terpilih pada tanggal 22 Mei.
Dia akan krisis legitimasi.
Karena mengglorifikasikan masalah masalah kecurangan ini.
Tanpa mendorong adanya solusi.
Yang 02-nya mati-matian dorong adanya TPF misalnya.
Ngebeli ide dari saya barangkali.
Yang 01 ya kan teman-temannya Pak Ifdal.
Mati-matian udah nyaman.
Nggak ada kecurangan.
Sudah ada sistemnya.
Nah, makanya pentingnya. Pasti ya?
Pentingnya satu kanal ini ad hoc kok.
Kita nggak bikin lembaga baru kok.
Nggak makan duit untuk bangun infrastruktur.
Bang Ifdal.
Nggak terlalu makan duit.
Gak makan duit infrastruktur.
Nggak bakal makan duit untuk kebun sawit.
Cuman sementara aja.
Ya gini juga. Aja. Iya.
Daripada nanti orang pada berantem.
Undang-undang pemilu itu kan juga memberikan kesempatan.
Membuka celah juga partisipasi masyarakat.
Dalam penyelenggaraan pemilu ini.
Nah, di mana di samping tadi ada penyelenggara pemilu.
KPU, Bawaslu dan DKPP.
Juga dia memberikan pintu.
Untuk masyarakat sipil melakukan pemantauan.
Terhadap jalannya pemilu.
Nah, itu artinya kan apa?
Ada kontrol dari masyarakat juga ada.
Melalui partisipasi dari lembaga lembaga pemantau nasional.
Yang melihat penyelenggaraan pemilu.
Di samping itu juga komisi komisi negara.
Apakah yang lain ya.
Belum keluar, Pak Ifdal.
Setahu saya.
Komnas HAM punya tradisi.
Melakukan pemantauan terhadap penyelenggaraan pemilu.
Apakah itu pemilihan kepala daerah.
Saya melihatnya masih kurang malah.
Kurang. Ini juga melakukan pemantauan juga.
Yang memberi input juga kepada penyelenggaraan pemilu.
Tetap berakhir di penyelenggaraan pemilu.
Bukan menjadi misalnya TPF ini kan menjadi kanal juga.
Misalnya KIPP untuk bisa masuk.
Dan juga berkontribusi.
nah begini juga
Hasil dari pemantauan.
Dari apakah dari masyarakat sipil.
Atau juga komisi negara.
Itu juga nanti bisa digunakan.
Karena melihat ada tensi yang tinggi.
Nah, hasil Pasti akan.
Nah, itu yang harusnya Pada masa
Saya dulu. Negara.
Ketika kita selesai.
Kita menyampaikan ke publik.
Selesai, tapi setelah beres semua.
Kalau saya begini.
Kalau saya begini.
Saya mau gampangnya begini nih.
Gampangnya lebih enak.
Komisi-komisi negara itu.
Bawahannya presiden semua.
Tapi komisi-komisi negara itu tinggal bilang.
Oke, publik silakan lapor sesuai kewenangan saya.
Masuk semua tuh bahan.
Mereka klarifikasi masing-masing.
Kalau nggak mau bikin TPF.
Lalu dalam kurun waktu sebelum tanggal 22 Mei.
Datang ke presiden.
Ini temuan kami.
Supaya kan pantauan.
Kalau kata Bang Yos tadi.
Pantauannya supaya jelas.
Ini pantauan saya mengenai waktu.
Sudah hampir habis.
jadi kita harus break dulu
Kita lanjutkan usai jeda.
Kami akan segera kembali. Oke.
Saya mau kembali ke Bang Haris.
Terakhir untuk apa namanya?
Harus bertanggung jawab terhadap keributan kita di meja pada malam hari ini.
Produknya apa yang diharapkan?
Semua sistem sudah ada.
Masyarakat sipil bisa memantau.
Biro kemandirian independensi sudah ada.
Kalau saya masih pada posisi bahwa saya menghormati.
Semua institusi itu ya.
KPU, Bawaslu, dan turunan dari Bawaslu.
Turunannya KPU dan juga DKPP.
Bahwa ada ekses.
Ada celah yang dimanfaatkan.
Itu tetap ada dan harus diakomodir.
Ketika ada orang warga negara yang ingin melaporkan.
Bahwa mau ribut di sosial media silakan.
Saya kerja di bidang hukum dan HAM.
Saya pengen banget tuh.
Negara juga begitu.
Duit negara dipakai.
Buat ngegaji orang-orang itu.
Tapi sekarang kenapa nggak mau datang proaktif?
Itu satu ya.
Angle dalam konteks electionnya.
Tetapi Komnas HAM.
Ada hak untuk berpartisipasi.
Ada kewenangan untuk melihat sejauh mana pejabat.
Jalan nggak untuk memberikan
Yang saya amati dalam era reformasi ini.
Makin seru pemilu setiap 5 tahun.
Komisi-komisi negara itu sangat hati-hati.
Termasuk di zamannya Pak Ifdal juga.
Jangan dulu kita respon.

Apa pun resikonya ambil.
Karena metodologi mereka teruji secara asas dan prinsip.
Dan itu harus dipertahankan.
Itu nggak ada masalah.
Dari sisi evaluasinya saya pikir ya.
Bahwa penting sekali kita melakukan kajian dan evaluasi.
berkaitan dengan timing
karena mungkin orang gak percaya sama sistem
karena lebih awal
jadi berkaitan dengan timenya

Karena terbangun di media sosial seperti itu.
Kemudian keduanya juga.
Kita juga jangan lupa kita sedang membangun.
Yang namanya demokrasi itu informing.
Tidak ada sebuah negara yang berdemokrasi.
Kemudian dia lahir langsung demokrasi.
Membangun itu kan bukan apologi kan atas.
Sesuatu yang harus diperjuangkan.
Bahwa ada bagian-bagian masyarakat yang menghendaki seperti ini ya.
Tetapi kanalisasinya bagaimana?
Kanalisasinya semuanya harus ada di dalam sistem.
Semuanya harus ada di dalam koridor-koridor.
Misalnya kalau ada TPF.
Di mana masuknya di dalam undang-undang dasar.
Dan di mana masuknya di dalam Undang Undang Nomor 7 misalnya.
Kalau kita sulit masuk pada dua.
Konstitusi dan undang undang ini.
Maka akan muncul.
Sesuatu yang di luar sistem.
Nah, kalau di luar sistem ini Bahkan rekomendasinya bisa tidak legitimate juga mungkin.
Ada ruang yang bisa menjadi liar.
Sementara pemilu ada bagian.
Politik secara nasional.
Dalam kanalisasi yang bisa terukur.
Saya kasih kesempatan Bang Ifdal 1 menit untuk menjawab.
Sinopsis publik Anda sudah tahu.
Keresahan publik anda sudah tahu.
Kalau kita buka media sosial, cacimakinya Anda sudah tahu isinya apa.
Silahkan Anda jawab.
Nanti diperbaiki 5 tahun lagi.
Ya, kalau yang penting begini.
Penyelenggaraan sistem ini.
Penyelenggaraan pemilu kita.
Dalam sistem yang baru sekarang.
Di mana dilakukan secara serentak.
Dari mulai presiden sampai anggota legislatif.
Sampai di tingkat kota.
Nah, karena itu keributan pasti banyak di sini.
Orang hanya fokus pada.
Seluruh keributan itu.
Jadi mulai dari.
Dan DPD tidak diperhatikan oleh orang.
Nah, itu kan. Iya juga.
Kita memang harus evaluasi.
Tapi TPF belum perlu?
Saya kira Seperti idenya mimpinya Haris Azhar.
Saya masih percaya dengan sistem ini.
Dari lembaga lembaga yang berada di luarnya.
Seperti komisi komisi negara dan juga masyarakat sipil.
penyelenggaran sistem ini
Penyelenggaraan pemilu kita.
Sampai sejauh ini.
Di Asia Tenggara.
Pemilu kita ini menjadi contoh yang sukses.
Demokrasi yang paling sukses di Asia Tenggara ini ya Indonesia.
Baik, saya juga percaya Bang Ifdal.
Saya percaya Indonesia.
Tapi saya tidak percaya waktu kita harus habis di sini.
Mudah-mudahan idenya ini paling nggak ide kan kemudian dilemparkan ke publik.
Publik nanti kita akan lihat reaksinya bagaimana.
Dan tentu saja pemerintah pasti akan membuka telinganya, mudah-mudahan.
Nggak pakai headset.
Atau earpiece untuk bisa menutup.
Apa namanya, suara dari publik.
Terima kasih Bang Ibdil.
Terima kasih Bang Aris.
Terima kasih Bang Kakak.
Dari KIPP yang bukan dari Slank ini.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro.